Sementara itu, selama lebih dari 1,5 abad, sebuah masjid tua di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan menjadi saksi bisu penyebaran agama Islam.
Khususnya penyebaran tarekat Khalwatiyah yang kini telah menyebar hingga ke beberapa negara Asia.
Seperti Malaysia dan juga Brunei Darussalam.
Selain bangunan dan ornamennya yang unik, mimbar dan beduk yang telah ada sejak masjid dibangun masih tetap digunakan hingga saat ini.
Berlokasi di Jalan Poros Maros Bone, tepatnya di Kelurahan Boribelaya, Kecamatan Turikale, Maros, Sulawesi Selatan.
Masjid Urwatul Wutsqo masih kokoh berdiri.
Masjid ini dibangun pada 1854 oleh Raja keempat Kerajaan Turikale bernama Andi Sanrima Daeng Paruka.
Masjid yang juga dikenal dengan nama Masjid Lompoa atau Masjid Besar dan Masjid Toaya atau Masjid Tua ini.
Menyimpan kisah dan sejarah.

Hingga kini, ada dua benda peninggalan awal masjid ini yang masih digunakan.
Pertama, sebuah mimbar yang terbuat dari kayu hitam dengan ukiran kaligrafi ayat-ayat suci Al-Quran.
Peninggalan lainnya adalah beduk.
Konon, bahannya diambil dari kayu besar yang hanyut di sungai.
Sejarah Islam di Sulawesi Selatan pun banyak berawal dari masjid ini.
Terutama pada penyebaran Thariqat Khalwatiyah Saman yang hingga kini jemaahnya mencapai jutaan orang.
Sejarah terbentuknya pemerintahan Kabupaten Maros untuk pertama kalinya.
Juga dicetuskan oleh para tokoh masyarakat di Masjid Urwatul Wutsqo.
Masjid ini adalah masjid kerajaan dulunya.
Itu didirikan oleh Karaeng Turikale yang keempat.
Namanya Haji Andi Sanrima dari Paruka.
Yang gelarannya adalah Syekh Abdul Qadir Jailani.
Ya.
yang gelarannya adalah sheikh abdul qadir jailani
Itu dibangun pertama kali yang dasarnya adalah langgar.
Kemudian dijadikan masjid.
Dan tahun 1800-an sekian itu menjadi masjid.
Dan sesudah itu sudah pernah mengalami beberapa kali renovasi.
Di bagian belakang masjid terdapat makam keturunan Raja-Raja Turikale.
Termasuk makam Raja Turikale Andi Sanrima.
Pendiri Masjid Lompoa Urwatul Wusko.
Banyak jemaah berziarah ke makam Raja Turikale sebagai bentuk penghormatan.
Selain pada bulan Ramadan, pada hari-hari biasa.
Masjid Urwatul Wusko juga ramai dikunjungi oleh warga untuk menunaikan ibadah sholat.
Sementara pada malam hari banyak jemaah Khalwatiyah Saman yang melakukan zikir.
Muhammad Bakri, Maros.